Terima kasih Anda masih bersama kami.
Warga Magetan diresahkan dengan adanya serangan tawon berukuran besar.
Atau biasa dikenal dengan nama Tawon Gung.
Korbannya tak hanya orang dewasa, tapi juga anak-anak.
Untuk memusnahkan tawon, petugas terpaksa membakar sarang tawon.
Sudah hampir satu bulan warga Desa Truneng, Kecamatan Sukomoro, Magetan,
Diresahkan dengan serangan tawon gung atau tawon das.
Yang bersumber dari pepohonan bambu.
Warga mengaku aktivitas mereka terganggu lantaran takut tersengat.
Apalagi sarang tawon yang menempel di bambu tersebut berukuran dua kali ukuran bola kaki.
Dan sempat menyengat warga hingga jatuh pingsan.
Warga juga mengaku takut berjalan di depan sarang tawon.
Pasalnya, tawon selalu menyerang siapa saja yang melintas.
Saya nggak sengaja, terus kalau lihat-lihat udah lari.
Saya dikejar sama tawon itu banyak banget.
Melukai apa, Bu?
Ya badan semua ini, tangan, ini ada bekasnya ini masih. Pernah.
Dikejar sama
Terus gimana yang dilakukan gimana waktu dikejar?
Lari secepat-cepatnya pulang ke rumah.
Untuk memusnahkan sarang tawon yang mengganggu warga,
Petugas BPBD Kabupaten Magetan Minggu siang membakar sarang tawon.
Pembakaran dilakukan karena lokasi yang sempit dan sulit untuk memindahkan sarang.
Hari ini kita lakukan upaya nanti sampai pembersihan.
Mudah-mudahan tawon yang sebagian itu tidak kembali ke sarangnya kembali.
Karena kita sudah melakukan upaya pembakaran.
Gangguan sengatan tawon tak hanya sekali dirasakan warga Desa Truneng.
Sebelumnya, warga juga pernah diserang tawon.
Meski sudah melakukan pembersihan di area lokasi.
Inam Tohari, Magetan.